Gedung-gedung perkantoran merupakan salah satu wilayah.
Diwaspadai sebagai tempat rawan penularan COVID-19. Menurut WHO, transmisi corona dapat terjadi.
Melalui udara atau airborne, berada di dalam ruangan tertutup.
Dengan durasi panjang dinilai menjadi.
Penyebaran COVID-19. Lalu bagaimana cara aman untuk menghindari penularan virus di kantor? Dan seperti apa virus dapat menyebar di udara?
Dalam segmen Dokter Menjawab kali ini sudah bergabung.
Dengan kami melalui sambungan Zoom, Dr. Erlang Samudro, dokter
Spesialis paru yang juga

Corona melalui udara atau melalui airborne di gedung-gedung perkantoran? Oke, virus corona ini WHO sudah mengeluarkan statement.
Yang baru ya, juga bisa menular melalui air.
Dalam lingkungan yang tertutup, seperti di perkantoran.
Terutama yang jaraknya sangat berdekatan, kemudian lingkungannya.
Jadi bila ada seorang yang
bergejala atau mengeluarkan virus.
Itu akan bertahan di udara.
Di situ, di sekitarnya. Baik, Pak Dokter, kemudian berapa lamakah
Virus corona dapat bertahan hidup.
Jadi dia bersirkulasi di udara.
Terutama udara yang.
Tertutup ya, jadi lingkungannya. Jadi.
Udaranya itu-itu aja.
Dan dari kasus-kasus yang sudah terjadi.
Kondisi kantor seperti apa?
Dok, yang memungkinkan terjadinya penularan.
lingkungan yang tertutup.
Tidak ada sirkulasi udaranya.
Sirkulasi udaranya hanya yang di ruangan itu saja.
Biasanya yang menggunakan.
Circulate, jadi udaranya itu-itu aja.
Tidak ada dilusi.
Dari udara luar.
Hal ini memungkinkan terjadinya.
Peningkatan konsentrasi virus.
Bila ada orang yang sakit di situ.
Baik, kemudian dokter, apakah
Aman kalau kita katakan untuk mengurangi.
Resiko penularan COVID-19 di ruangan.
Ada baiknya bila kita membuka jendela, dok?
Dilusi udara di dalam ruangan itu.
Jadi menambahkan udara luar.
Ke dalam ruangan yang tertutup.
Akan membuat konsentrasi virus di dalam ruangan itu.
Bila ada orang yang sakit.
Itu jadi lebih kecil sehingga meminimalisir.
Jadi sangat baik sekali kalau kita membuka udara.
Kemudian udara itu akan mendilusi udara yang ada di dalam ruangan.

Konsentrasi virusnya jadi rendah.
Kemudian penularan.
Juga risiko penularan jadi akan lebih rendah.
Baik dok, bagaimana
Jika orang-orang yang berada di ruangan tertutup tersebut.
Melakukan physical distancing.
Apakah kemudian virus ini juga dapat
Berjalan dalam jarak 2 meter tersebut?

Lebih kalau.
Kalau udara di dalam ruangan itu.

Jadi udaranya bersirkulasi hanya udara itu.

Orang yang sakit ada di situ.
Yang mengeluarkan virus ada di situ.
Makin lama akan makin banyak.
Baik dok, kemudian terakhir apakah ada
Tambahan bagaimana cara yang efektif.
Untuk meminimalisir terpapar.
Satu, tadi dilusi udara itu.
Membuka jendela, membiarkan udara luar.
Yang fresh masuk ke dalam.
Kemudian perbaiki tata kelola.
Itu sangat penting sekali untuk meminimalisir.
Terutama pada perkantoran-perkantoran.
Untuk yang tertutup.
Jadi sirkulasi udara itu.
Sangat penting sekali.
Harus ada manajemen untuk.
Pengaturan ventilasi udara.

Dr. Erlang Samudro.
Terima kasih atas waktunya.
Kesehatan adalah harga yang tidak ternilai.
Karena itu ingatlah pesan ibu.
M, memakai masker, menjaga jarak.
Menghindari kerumunan dan mencuci tangan.
Dengan sabun di air mengalir.
Agar ibu dan keluarga yang kita cintai.
Tetap sehat walafiat, jangan jadi.
Korban kelalaian kita.
Demikian segmen Dokter Menjawab kali ini.
Saya Frida Litwina, terima kasih dan sampai jumpa.
In association with.